Menjelang sidang kelima kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Gubernur Nonaktif DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Pihak kepolisian kembali melakukan rapat terbatas guna memastikan rencana pengamanan sidang.
Sementara di sisi lain, terdakwa Ahok mengaku telah mempelajari berita acara pemeriksaan para saksi.
Yang rencananya akan dihadirkan pada sidang hari Selasa ini.
Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama atau Ahok akan menjalani sidang kelima dalam kasus dugaan penodaan agama pada Selasa.
Ditemui setelah acara bedah buku, Ahok tidak berkomentar banyak perihal persiapannya.
Ia menekankan hanya akan mempelajari berita acara para saksi yang akan dihadirkan jaksa penuntut umum.
Hari Senin, pihak polisi telah mengadakan rapat terbatas di Kementerian Pertanian.
Ragunan, Jakarta Selatan.
Sejumlah perubahan titik pengamanan disiapkan untuk mengamankan jalannya sidang lanjutan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Rapat dihadiri Kapolres Metro Jakarta Selatan beserta jajarannya.
Dari hasil rapat ini, terdapat perubahan dalam rencana pengamanan sidang.
Yang rencananya akan berlangsung di Auditorium Kementerian Pertanian Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Perubahan terdapat pada penempatan anggota yang berjaga di sejumlah titik dalam ataupun luar ruang sidang.
Salah satunya terkait titik pengamanan masa yang pro dan kontra Ahok.
Sementara itu, gedung Kementerian Pertanian yang menjadi lokasi sidang akan ditutup untuk umum.
Lalu lintas di sekitar gedung ini juga akan dialihkan.
Polisi akan menyiapkan 2.000 personel untuk mengamankan jalannya sidang.
Ramaditya Dharma, CNN Indonesia.
Ada produser lapangan CNN Indonesia Dea Intan Kartika di gedung Kementerian Pertanian.
Tempat sidang Basuki Cahayapurnama atau Ahok akan digelar hari ini.
Selamat pagi Dea, bagaimana persiapan sampai hari ini dan pukul berapa nanti rencananya?
Sidang akan dimulai.
Selamat pagi, Lady dan Punce.
Sejumlah pengamanan sudah dilakukan oleh pihak kepolisian jelang sidang keempat.
Dengan terdakwa Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Dan memang dari pantauan kami di sini dari dini hari hingga pagi hari ini.
Sudah lebih dari 2.000 personel kepolisian gabungan.
Dari Polda Metro Jaya dan juga Polres Jakarta Selatan yang mengamankan lokasi sidang, dan memang ada 4 ring yang disiapkan atau 4 ring yang sudah didesain oleh pihak kepolisian untuk bisa menjaga kondusivitas jalannya sidang dengan terdakwa Basuki Tjahaja Purnama ini. Itu ring pertama di dalam lokasi sidang, yaitu di ruang auditorium Kementerian Pertanian Republik Indonesia, kemudian ring kedua di luar ruangan sidang, ring ketiga yaitu di luar gedung dari Kementerian Pertanian, kemudian juga ring keempat adalah di jalan-jalan sekitar Kementerian Pertanian. Memang pada hari ini jadwal sidang sendiri akan terkait
Bisa mendengarkan secara langsung keterangan para saksi yang memberikan keterangan di hadapan jaksa penuntut umum, majelis hakim, dan juga para pengunjung serta kuasa hukum dari Basuki Tjahaja Purnama. Artinya hari ini kita berharap supaya pihak kepolisian memberikan kesempatan bagi para awak media.
Untuk setidaknya bisa mendengarkan materi persidangan.
Supaya bisa menyampaikan ke masyarakat luas.
Seperti apa kemudian dinamika dan juga keterangan-keterangan dari saksi pelapor yang hari ini akan bersaksi di hadapan sidang.
Seperti itu, Lady dan Punce.
Baik, terima kasih Dea Intan Kartika untuk laporannya melaporkan langsung dari Auditorium Kementerian Pertanian terkait jelang sidang kelima Ahok yang akan digelar pagi ini.